Saudara, Kejaksaan Agung menetapkan 16 orang sebagai tersangka dalam kasus korupsi di perusahaan
Plat merah PT Timah yang menyeret nama Harvey Moeis, Helena Lim, dan mantan Dirut PT Timah.
Mukhtar Reza Pahlevi. Selain melakukan penggeledahan hingga penyitaan, Kejagung terus mengembangkan
Kasus ini dengan memeriksa sejumlah saksi, salah satunya Sandra Dewi. Bang, bang, bang. Artis Sandra
Dewi diperiksa hampir 5 jam di Kejaksaan Agung sebagai saksi kasus korupsi di PT Timah.
Yang melibatkan suaminya Harvey Moeis. Kejagung meminta kesaksian Sandra Dewi terkait sejumlah
Rekening yang berkaitan dengan suaminya. Sandra di depan awak media meminta jangan membuat berita.
Yang tidak benar. Selain Sandra Dewi, Kejagung juga memeriksa saksi lain, yaitu pengusaha Robert.
Bonu Susatya. Pemeriksaan dilakukan guna memastikan ada tidaknya keterkaitan Robert dengan
PT Refined Bangka Tin, salah satu perusahaan milik Harvey Moeis. Memeriksa, memanggil dan memeriksa.
Saudara RGS selaku saksi. Nah, kita harapkan keterangan-keterangan itu akan membuat terang.
Peristiwa pidana yang sedang terjadi dalam tindak.
Rabu kemarin, Kejaksaan Agung menggeledah apartemen milik Harvey Moeis yang berada di kawasan Kebayoran.
Baru, Jakarta Selatan. Selain sejumlah dokumen dan barang elektronik, Kejagung juga menyita
Dua mobil mewah milik Harvey. Kedua mobil mewah yang disita ini yaitu Rolls-Royce seri Ghost.
Extended dan Mini Cooper seri Countryman, di mana masing-masing ditaksir memiliki harga 25 miliar rupiah.
Dan 1,5 miliar rupiah. Salah satu mobil mewah yang disita diduga merupakan kado Harvey kepada
Sang istri, Sandra Dewi. Setelah sehari sebelumnya kita tetapkan sebagai tersangka, tim penyidik ini
Mendatangi rumah Pakubuwono milik HM. Di sana kita melakukan penyitaan, ada dua jenis mobil, yaitu
Rolls Royce dan Mini Cooper. Ya. Kemudian sejumlah dokumen, surat-surat sudah kita lakukan satu penyitaan. Dokumen.
Elektronik juga kita lakukan penelitian dan beberapa.
Yang masih dilakukan suatu verifikasi.
Tak hanya kediaman Harvey, sebelumnya.
Tersangka lain, Helena Lim, di kawasan
Dari hasil penggeledahan, Kejagung
Tunai masing-masing 10 miliar rupiah.
Dan 2 juta dolar Singapura.
Dari penggeledahan di kediaman Harvey dan Helena,
Dolar Amerika Serikat, dan dolar Singapura.
Hingga 271 triliun rupiah ini.
Menetapkan 16 orang sebagai tersangka.
Pria kelahiran November 1985 ini
Dikenal sebagai pengusaha pertambangan.
Mewah, Harvey juga diketahui memiliki
Kendaraan super mewah hingga jet pribadi.
Selain Harvey, Kejagung juga menetapkan
Sama seperti Harvey, pengusaha yang sebelumnya
Dan mobil super mewah.
Kasus yang terjadi di PT Timah ini.
Juga menyeret mantan direktur utamanya,
Sejak 2016 hingga 2000.
Terjadi pada kurun 2015 hingga 2022 lalu.
Maupun 14 tersangka lainnya.
Harus menjalani penahanan 20 hari.
Cabang Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Tak hanya kasus korupsi semata.
Pencucian Uang alias TPPU.
Bersama pakar TPPU Yenti Ganarsih.
Dugaan TPPU, bagaimana respon Anda?
Kalau ada korupsi, apalagi korupsinya.
Artinya apa? Kalau itu ada korupsi.
Itu sudah ke mana-mana. Artinya sudah ada TPPU.
Siang tadi kan sudah diumumkan bahwa.
Itu kalau sudah ada korupsi sekian lama.
Diam saja. Pasti untuk apa?
Bahkan kalau dapat uang hasil korupsi itu.
Dari apa pun namanya itulah, apakah itu.
Nah, setelah itu ketika keluar.
Ditransferkan ke rekeningnya dia yang lain pun.
Jadi seperti itu TPPU itu.
Supaya penegak hukum itu tidak ragu ragu.
Keuangan dan sudah sekian lama.
Menggunakan TPPU-nya juga. Kenapa?
Itu banyak mekanisme atau instrumen.
Yang memudahkan pemblokiran.
Dan sebagainya dan pelacakan.
Kita harus segera menggunakan TPPU.
Sandra Dewi, istrinya Harvey Moeis.
Itu kan diperiksa juga di Kejagung ya?
Kejaksaan Agung kan justru sudah menyatakan bahwa.
Rekening si tersangka korupsi.
Diperiksa dan rekening itu kan mengalir.
Adalah memang TPPU itu ya yang paling.
Kan TPPU itu adalah memidana siapa pun.
Yang menikmati hasil kejahatan. Ada orang.
Kejahatan korupsi misalnya. Kemudian ini.
Mengalir. Nah, yang namanya mengalir.
Itu kan aktif. TPPU aktif dan pasif itu adalah.
Couple gitu, satu satu pasangan gitu. Kalau
Ada TPPU aktif, pasti ada pasifnya. Dan
Penyuapan, penyuapan aktif dan pasif.
Hukum. Jadi kalau Harvey.
Ini udah kena TPPU aktif mengalirkan.
Berarti orang yang menerima aliran itu.
Juga harusnya sudah ada buktinya dan menjadi tersangka TPPU pasif.
Artinya saya konfirmasi Bu Yenti, artinya besar kemungkinan istri penerima TPPU.
Yang dikatakan TPPU pasif itu juga berkemungkinan jadi tersangka.
Sangat berkemungkinan. Hanya begini unsurnya ya, unsurnya itu.
Unsurnya pada tersangka pasif itu, PPPU pasif itu adalah ada bukti objektif.
Bahwa dia nerima, gitu kan, menerima hadiah ulang tahun kan gitu kalau nggak salah ya.
Salah satunya ya. Misal dia menerima atau nanti ada aliran dana dari rekening suaminya.
Ke rekeningnya dia. Kita kan belum tahu ini.
Nah, nanti itu unsur pertama kan dia sudah ada menerima, ada buktinya.
Tinggal unsur subjektifnya, mensreanya itu adalah bahwa dia itu yang menerima itu tahu.
Jadi dia tahu atau dia patut menduga bahwa ini bermasalah.
Kejahatan karena apa? Alasan pemberiannya dan dikaitkan dengan jumlahnya gitu.
Dan kemudian dikaitkan dengan pengetahuan si penerima tentang profil si pemberi.
Jadi dia berpikir, apa mungkin ya suaminya memberikan seperti ini gitu kan.
Kan ini kan bukan berkaitan dengan orang-orang yang di kampung.
Ini orang orang di kota yang sering sekali kita banyak kasus kasus begini kan.
Hati-hati menerima sesuatu yang jumlahnya itu tidak wajar gitu.
Kalau dia udah tahu ya, tahu-tahu tidak wajarnya.
Bukan tahu hasil kejahatan, tahu merasakan ini ada suspicious.
Ini ada kecurigaan, ini unusual.
Dan itu nanti penegak hukum bisa menilai bahwa dia harusnya patut menduga.
Itu orang-orang yang seperti ini itu bisa menjadi pasif.
Dan memang ya, pasif itu adalah pasti pada orang-orang terdekat.
Gitu. Karena apa? Dia menyembunyikan itu pasti menyembunyikan pada orang-orang.
Yang betul-betul bisa memegang rahasia itu.
Kalau nggak terdekat ya dialirkan ke perusahaan atau di yang lain.
Tapi kalau ke pihak itu biasanya pihak terdekat.
Bahkan nanti mungkin juga misalnya orang-orang terdekat yang dalam modus itu ya.
Misalnya bahkan cleaning service dibikinkan.
Dibikinkan apa, rekening service-nya bisa dibikinkan rekening hanya untuk menampung gitu loh.
Jadi dan nanti rekening dibawa dia. Itu modusnya seperti itu gitu.
Kalau yang seperti cleaning service nggak bisa ya, karena dia kan nggak tahu apa-apa.
Tapi kalau hubungannya suami istri itu bukan hal yang mustahil gitu ya.
Kan kita sudah pernah punya Malindadi, suaminya Andika juga kena ya.
Menteri Pertahanan Yunani berkaitan dengan alutsista, korupsi alutsista, Menteri Pertahanan.
TPPU-nya siapa? Istrinya, mantan istri dan anak perempuannya gitu.
Itu jadi sudah begitu karena apa? Pasif itu penting sekali.
Karena harta kekayaan yang ingin nantinya kita mau dirampas kembali.
Yang berbuat masyarakat adalah dimiskinkan kembali dari hasil korupsinya itu.
Itu jangan sampai ada di sisi pasif gitu loh.
Ini tuh kalau dibandingkan ratusan triliun tadi ini kecil.
Menurut saya logikanya kalau yang ke-16 ini tersangka ke-16 saja ada TPPU-nya.
Harusnya yang 15 itu juga ada TPPU-nya gitu.
Dan kemudian siapa ya, apakah hanya sejumlah itu?
Siapa di balik ini semua? Itu juga Kejaksaan Agung harus membuka semuanya secara tuntas.
Mengenai sita kekayaan dan juga memiskinkan pelaku TPPO.
Itu seperti apa polanya nanti?
Ini kan ada dua kejahatan sekaligus dalam satu berkas ya, korupsi dan TPPU.
Menyita dengan korupsi itu bisa disita termasuk harta kekayaan yang didapatkan sebelum dia korupsi.
Karena junctonya pasal 18 untuk uang pengganti.
Melacak uang atau harta kekayaan hasil kejahatan.
Itu adalah yang dilacak atau nanti bisa disita adalah yang terjadi.
Misalnya transaksi jual beli atau apa yang terjadi setelah dia korupsi gitu ya.
Jadi ini ada dua instrumen bisa untuk penyitaan.
Dan yang lebih kuat adalah penyitaan menggunakan TPPU. Kenapa?
Karena kalau menggunakan TPPU langsung disita sendiri.
Tapi kalau korupsi itu kadang-kadang nanti uang pengganti kan, uang pengganti.
Uang pengganti dia nggak mau ganti, diputus pidana karena terbukti.
Tidak mau ganti tapi diganti dengan penjara 2 tahun misalnya kan gitu.
Jadi harusnya memang penegak hukum menggunakan TPPU supaya dia menyita sendiri.
Memblokir, kemudian menyita, dan kemudian nanti mengelola.
Sekarang kan pertanyaannya adalah misalnya ini hanya sedikit dibandingkan ratusan triliun.
Itu bagaimana pola pikirnya negara itu untuk memaintain mobil itu.
Jangan sampai dengan proses nanti dia turun.
Karena memang ternyata dibelanjakan untuk hal-hal yang seperti itu kan.
Hal-hal yang mewah yang harganya gampang sekali jatuh gitu ya.
Makanya berkaitan dengan ini harusnya pemerintah harus segera mempunyai Asset Recovery Act ya.
Jadi kalau ada penyitaan mobil-mobil ini, kita sudah punya payung hukum untuk bagaimana mobil ini mau dilelang sekarang.
Atau ada lembaga lembaga yang untuk memaintenance ini.
Bisa jadi disewakan juga boleh dan lain sebagainya supaya nilainya tidak turun gitu.
Itu harus ada dalam Undang-Undang Payung Aset Recovery.
Itu jadi termasuk pengelolaan aset-aset yang disita pada masa proses pengadilan ini sedang berjalan.
Terima kasih Bu Yenti sudah berbagi bersama kami di Sapa Indonesia Malam.